Artinya biaya di produksi, di pabrik, di manufaktur, di industri naik. Kelihatannya.
Enggak berdampak apa-apa kenaikan.
Biaya produsen. Hati-hati, kalau harga di produsen naik, artinya nanti larinya juga harga di konsumen.
Yang kecil-kecil itu diperhatikan.
3 hari yang lalu saya terima. Kepercayaan ini tinggi sekali, naiknya tinggi sekali. Hati-hati. Siapa yang tahu sisi Polri? Saya kadang-kadang saya udah lama.
Sekali ini ingin menyampaikan, ada Kapolda baru, ada Kapolri.
Sepuhnya ormas yang sering membuat keributan.
Pak Kapolres, kenapa Bapak melakukan ini?
Supaya kotanya kondusif.
Tapi apakah cara itu betul?
Jangan menggadaikan kewibawaan dengan sowan kepada pelanggar hukum.